Pengacara Setya Novanto, Fredrich Yunadi, menuding KPK berlaku kejam karena menolak kunjungan untuk kliennya.
Fredrich menuding pembesukan yang diajukan untuk mengunjungi Setya Novanto ditolak.
Ia memastikan hanya penasihat hukum Setya yang boleh menjenguk kliennya.
Fredrich juga menuding KPK telah memperlakukan Setnov seperti binatang yang diisolasi.
Adanya penggunaan rumah tahanan KPK dianggap menjadi kaki tangan penyidik KPK untuk melecehkan hak kliennya.
Fredrich menindaklanjuti dengan melaporkan hal ini ke pimpinan DPR RI.
Namun KPK telah menampik tudingan pengacara Setnov.
KPK memastikan bahwa jadwal kunjungan yang diberikan Setnov setiap hari Senin dan Kamis juga berlaku sama untuk semua tahanan.